Dari tanah air, Persebaya Surabaya terus mempersiapkan diri menjelang kembali bergulirnya kompetisi Liga 1 yang sempat terhenti akibat pandemi COVID-19.
Iya, dan empat pemain asing tim Bajul Ijo sudah bergabung dalam skuad yang terbaru striker andalan David da Silva.
Striker berkepala plontos itu sudah terlihat dalam latihan rutin Persebaya menyusul tiga pemain asing lain, yaitu Aryn William, Mahmud Eid, serta Makan Konate.
Meski masih merasakan kelelahan akibat berjalan atau perjalanan udara dari Brasil menuju Surabaya, David da Silva mengaku senang akhirnya bisa kembali di tengah rekan setimnya.
Dirinya mengaku siap bertanding jika pelatih Aji Santoso memerlukannya.
Feel very happy because I join with the group. I saw everybody's fit and preparing for the league, and I have to be quickly fit to be ready for the game. So I'm very happy to join with the group.